Perairan Laut Mati di kawasan Timur Tengah memiliki berbagai manfaat alami bagi kesehatan tubuh.
Tak terkecuali khasiat lumpur lautnya yang baik bagi kulit wanita.
Nah, sebuah rumah kecantikan di Surabaya memanfaatkan lumpur laut sebagai bahan utama proses lulur.
Bagaimana rasanya? Berikut liputannya.
Lumpur laut mati dari kawasan Timur Tengah cukup lama dikenal sebagai sumber alami yang baik bagi kecantikan.
Tak terkecuali untuk kecantikan kulit tubuh.
Nah, sebuah rumah spa di Surabaya memanfaatkan lumpur laut mati menjadi bahan utama body spa.
Proses untuk perawatan spa cukup sederhana, yakni tak kurang dari 2 jam.
Langkah pertama, pijat tubuh agar terasa rileks.
Kemudian barulah lulur lumpur laut.
Dioleskan ke seluruh tubuh hingga merata.
Setelah pengolesan, gosok badan yang diluluri tadi hingga keluar racun-racun mengendap.
Setelah semua selesai, balut tubuh dengan matras sauna selama 15 menit untuk mempercepat proses detoksifikasi.
Setelah semua selesai, pengunjung bisa berendam di air dingin yang ditaburi garam laut mati agar semakin rileks.
Spa lumpur laut mati bagi tubuh dipercaya bisa menjaga kelembapan kulit.
Hingga mengatasi penuaan.
Lumpur keunikan yang utama itu dia detoksifikasi, mengeluarkan racun dalam tubuh.
Lalu mengatasi jerawat, eksim, infeksi di kulit.
Tak seperti spa pada umumnya, khasiat lumpur laut mati yang berasal dari Timur Tengah menjadi sensasi berbeda bagi para pengunjung rumah spa.
Organik juga rasanya sekali treatment itu harus berulang kali.
Baru berasa.
Kalau ini satu kali treatmentnya udah mulai kerasa banget.
Rasa segernya, rasa di kulit juga halus banget, kayak gitu.
Untuk sekali perawatan lulur spa lumpur laut mati dihargai Rp350.000.
Selain tubuh makin halus dan lembab, Anda bisa langsung merasakan manfaatnya, yakni menghilangkan capek-capek di badan.
Bagaimana? Anda tertarik?